Bukan berarti saya masih ngurusin kamu atau yang lain.
Saya udah pensiun.
Saya mau belanja dulu pesanan istri saya.
Bumbu buat bikin kicimpring.
Nggak tahu apa?
Kamu bilang tapi si bosnya tahu.
Gak tahu apa?
Bukan si bos yang nggak tahu.
Saya yang nggak tahu.
Saya nggak tahu si bos kenapa.
Garut, Garut, Garut.
Solo, Solo, Solo. Garut, Garut, Garut.
Kemot mana?
Sudah ditelepon, Kang?
HP-nya.
Saya bukan bos.
Kamu calon pengganti Gobang.
Terima kasih. Saya lebih suka es.
Dibanding kopi. Tehnya bermanfaat.
Untuk.
Dan stroke. Sedangkan lemonnya.
Bermanfaat untuk mengontrol tekanan darah tinggi dan meredakan stres.
Kenapa harus es?
Es membantu saya mendinginkan suhu tubuh saya yang sedang hareudang alias gerah.
Karena kota Bandung sudah kehilangan banyak pohon.
Dan menjadi ikut-ikutan panas seperti Jakarta.
Udah poin aja. Ada apa saya diundang ke sini?
Sebelum muslihat pensiun, semua dipanggil ke markas besar.
Hidup ini memang penuh rahasia.
Kang Bahar yang tidak tersentuh orang dan belum terlalu tua tiba-tiba pergi.
Kita juga akan pergi. Dan sebaiknya pergi dalam keadaan seperti Kang Bahar.
Bohim. Iya, Kang. Habis Lebaran kita pensiun.
Saya sama kamu menyusul yang lain.
Yang lain yang masih ada di bisnis ini.
Jaga diri kalian masing-masing dan saling menjaga satu sama lain.
Dari terminal, dari pasar.
Dari jalanan, dari terminal.
Cuman kamu yang gak diajak.
Supaya kamu tidak tahu di sana ada bagi-bagi warisan.
Si Dik Dik pegang pasar.
Murad dan Pipit satu paket pegang jalanan. Ini salah. Waktu Kang Bahar.
Milik saya, bukan dibagi-bagi.
Kalau kamu mau gabung dengan saya untuk merebut semua hak saya.
Kamu akan jadi tangan kanan saya di terminal, gantiin Koba.
Kita perbaiki semua kesalahan Muslihat.
Kang, nanti jadi ke pasar?
Biar diterusin Ce Edo aja.
Bapak kamu sekarang jadi tukang kicimpring?
Sebelumnya kerja apa?
Kenapa sekarang jadi tukang kicimpring?
Enak mana kerja freelance sama jadi tukang kicimpring?
Banyak mana uangnya kerja freelance sama jadi tukang kicimpring?
Sebenarnya kerja freelance itu apa sih?

Unang kan orang baru.
Gak usah ngurusin si Unang.

Pulangnya sekalian beli stok bumbu kicimpring, bawang putih, bawang daun, cabai, garam, gula.
Nanti pulangnya jangan lupa.
Ada yang mau keluar lagi nggak?
Mau ngamen di dalam, Mas Bro?
assalamualaikum bu haji
Salam. Kiriman.
Masih belum pakai merek.
Saya mau pakai merek.
Tapi maunya resmi.
Nggak asal pakai merek.
Ya diurus atuh.
Kang. Coba lihat.
Amin sudah ikut sama Teh Kinasih.
Sama Kang Bakti ke Jakarta.
Imas di sini aja sama Teh Kinanti.
Aku ada rencana mau pindah ke Jakarta.
Belum tahu sih.
Kamu mau keluar dari kantor kita?
Kinanti mungkin kos atau sewa apartemen.
Kamu gak bisa ikut.
Dia jualan kue balok.
Original green tea atau karamel?
Yang udah lama gak saya dengar.
Iwan fokus ke tinju.
Johnny masih jadi security.
Beli.
iwan fokus ke tinyu
iwan fokus ke tinyu
Jupri.
Iya.

Kualitas gak perlu diragukan.
kualitas gak perlu diragukan
Anak buah kamu gimana?
Udah ngerti tugasnya?
Geulis.
kualitas gak perlu diragukan
Bukan berarti saya masih ngurusin kamu.
Atau yang lain.
Saya udah pensiun.
Nggak ada masalah.
Saya mau belanja dulu pesanan istri saya.
Bumbu buat bikin kicimpring.
Biar sekarang nggak ada masalah.
Semua berjalan normal.
Kamu harus tetap hati-hati sama Jamal.
Tugas si Kemot.
Bikin si Gobang ditendang.
Ada urusan keluarga.
Merusak nama baik si Dik Dik.
Tadi ada yang nelpon.
Kangen atau ada apa?
Kamu tinggal jawab aja.
Nggak pakai ih dulu.
Kinanti mau keluar kerja.
Dia mau pindah ke Jakarta.
Kok dia nggak ngasih tahu aku?
Mungkin dia nggak nganggap penting buat kasih tahu kamu.
Terima kasih infonya.
Halo?
Kamu mau pindah ke Jakarta?
Saya.
siapa yang nelfon kamu
Kenapa pindah ke Jakarta?
Kesempatan kerja di sana.
Karena di sana kamu bisa dapat uang lebih banyak.
Yang satu sama duanya?
Satu, posisinya lebih bagus.
Dan yang kedua, tantangannya lebih besar.
Aku mau ketemu kamu sebelum ke Jakarta.
Nanti aku kabarin kapan bisanya ya.
Aku mau ke Jakarta.
Aku pindah ke Jakarta ikut Teh Kirani.
Kenapa nggak tetap di sini aja?
Udah gak ada siapa-siapa lagi di sini.
Teh Kinanti juga mau pindah ke Jakarta.
Mau kerja di sana.
Terus kita gimana?
Kita
Kamu mau jemput aku?
Aku mau nanya dulu sama Teh Kirani.
Cepet kasih kabar.
Sepi terus nih, Jang.
Iya, ini juga udah sabar.
Kalau sabar jangan ngeluh.
Saya enggak ngeluh.
Cuma ngasih tahu.
Gak usah ngasih tahu.
Saya udah tahu.
Gimana bisnis sepatunya?
Baru saya bahas sama Ujang.
Saya mau ikut kerja di sini juga.
Kamu belum dapat kerjaan?
Lagi cari kerjaan part time aja.
Soalnya saya punya jadwal buat latihan tinju.
Bukan saya nggak mau ngajak kamu.
Udah coba cari ke tempat lain?
Ada teman yang mau bantu masukin saya kerja part time di toko jeans.
Kenapa masih mau ikut kerja di sini?
Cari yang pasti.
Yang mana duluan aja.
Mudahan di toko jeans kamu keterima.
Iya, Nining tahu.
Biarin Akang masuk dulu.
Baru laporan soal HP kamu yang ngeheng melulu.
Nining udah terlanjur lapor.
Kapan Akang mau beliin Nining HP baru?
Nggak usah beli HP baru.
Bukan cuma suka ngeheng.
HP Neneng udah jadul.
Kenapa Akang yang belanja sendiri?
Kenapa nggak nyuruh orang lain aja?
Aja.
Saya nggak punya pekerjaan.
Kecuali Ceu Edo.
Akang perlu apa?
Nanti biar Taslim yang nganter ke rumah Akang.
Kalau Akang mau ngirim kicimpring ke sini.
Biar Taslim ke rumah Akang.
Terus dia yang bawa kicimpring ke sini.
Imas nggak tahu kalau Teteh, saya lagi nonton TV.
Imas nggak tahu Teteh lagi nonton TV.
Kamu gak perlu minta maaf.
Cuma gara-gara kamu gak tahu kalau saya lagi nonton TV.
Iya teh. Ada apa?
Oleh-oleh buat kamu.
Kue balok Kang Komar.
Buat saya semua.
Saya mah udah duluan.
Ini teh sebenarnya kamu sengaja beli buat saya atau sisa kamu?
Ya sengaja atuh.
Makan kue balok mah enaknya didorong pakai kopi.
Kopinya mah beli aja sendiri.
Nuhun pisan, Ji.
Udah dibolehin sama Teh Kirani.
Nanti aku jemput kamu.
Om.
2.000.
Kan buat bertiga.
Jangan nanya kabar dulu, tarik.
Biasa prosedur standar tukang parkir.
Apanya yang jadi?
Alhamdulillah kalau baik mah.
Belanjaan saya juga.
Ini buat apa, Kang?
Akang mau masak buat hajatan?
Itu bumbu kicimpring.
Terima kasih, Om.
Dari mana, Jun?
Kalau soal merek bukunya ada nggak?
Gak ada, Ben.
Bukan nggak ada.
Bukan nggak tahu.
Butuh uang buat sehari hari.
Sementara kerjaan masih belum punya.
Kadang suka kepikiran.
Mau berhenti jadi copet.
Kamu punya bakat.
Kita memang punya bakat buat jadi copet.
Tapi kita juga punya pilihan buat gak jadi copet.
Biar nggak bingung, Akang bawa aja semua.
Kalau berapa jumlah bukunya mah.
Udah kelihatan sama saya.
Udah ketahuan ada berapa.
Saya ulang tahunnya masih lama.
Ini hadiah buat Akang yang sudah punya bisnis baru.
Terus Akang mau bikin merek.
Merek yang terdaftar.
Kamu gak rugi?
Bantu banyak orang supaya punya usaha.
Akang juga sudah bantu warga di tempat saya tinggal yang kena teror preman.
Untuk ngejual tanahnya ke developer apartemen.
Udah, gak usah ngomongin itu.
Kamu gak bisa pergi begitu aja.
Kita punya perjanjian.
Kamu belajar dari saya, kamu jadi anak buah saya.
Belum dapat kerja.
Terus mau jadi copet lagi?
nggak ada masalah
Bang.
bisa aja kang
Dor.
enggak ada masalah kang
Kenapa nggak jualan aja kayak Ubed?
Nggak harus jualan cilok.
Terserah kamu mau jualan apa aja.
Udah, pokoknya susul aja.
Kenapa kamu pergi?
Pasti bukan karena ada urusan.
Udah lama gak main ke rumah kamu.

itu apa ustada
bikin dengan lo
Kerja. Mama.

Neng capek.
tuhan dia aku sekaligus
Capek istirahat dulu.
Neng lapar nggak? Kalau lapar makan dulu.
Esi salah, Mak.
Saya di sini cuma mau kerja.
Nggak mau ikut campur urusan keluarga.
Nggak mau minum apa apa.
Barusan dari rumah.
Oh, gimana usaha kicimpring kamu sekarang?
Sudah mulai rame.
Yang dititipin di pasar sudah cepat habis.
sekarang kicim pring kamu sudah selesai
Kang, alhamdulillah.
Sekarang.
Kicimpringnya mau dikasih merek.
Tapi mereknya harus terdaftar, Mus.
Harus punya sertifikat halal.
Terus apa itu namanya?
Harus lolos tes dari Dinas Kesehatan.
Kicimpring kamu.
Harus dijamin tidak mengandung zat.
Zat berbahaya.
Ya enggak atuh, Kang.
Masa bikin kicimpring dikasih bahan peledak?
Maksud saya begini.
Misalnya, singkongnya dijamin harus singkong yang tidak busuk.
Khawatir menjadi racun itu.
Bahan-bahannya kalau terpaksa memakai MSG, takarannya harus sesuai aturan.
Kecimpring kamu mau dikasih.
Merek apa?
Kicimpring Kang Mus.
Enak di kuping itu.
Juaranya kicimpring.
Bilang sama Emus tambah karyawan.
Ih, bukan. Biar kerjanya makin cepet.
Kalau saya mah capek.
Iya, emak juga.
Sebenarnya saya juga capek.
Karyawan kamu berapa orang?
Karyawan mah cuma satu, Ceu Edo.
Tadinya kerja di rumah saya cuma buat bantu cuci setrika.
Sekarang dikaryakan di produksi kicimpring.
Istri sama ibu mertua saya juga ikut ngebantu.
Tapi sebetulnya saya kasihan.
Sudah kepikiran buat nambah karyawan?
Saya merasa berkhianat sama Kang Bahar.
Sebelum pergi, Kang Bahar bukan cuma nitip anak-anaknya.
Tapi juga nyuruh saya nerusin bisnisnya.
Bisnis yang dibangun dan dijaga Kang Bahar selama 30 tahun lebih.
Bisnis itu sekarang saya tinggal.
Saya mengerti persoalannya.
Saya faham pertimbangan kamu.
Mus, Kang Bahar itu teman dekat saya.
Sahabat sejak kecil.
Saya tahu persis siapa Kang Bahar.
Kalau Kang Bahar di sana sekarang melihat kamu di sini, justru dia akan merasa bangga.
Aku gak cemburu, aku cuma gak suka.
Gak suka sama Ubed atau gak suka sama Diza.
Gak suka kalau Ubed suka sama Diza.
Karena aku yakin Diza gak suka sama Ubed.
Kalau nggak suka, nggak mungkin Diza jadi langganannya Ubed.
Sukanya bukan suka yang itu.
Suka yang mana?
Ubed itu kelihatan dia jatuh cinta sama Diza.
Kalau jatuh cinta, memangnya kenapa?
Ubed udah pasti bakal bertepuk sebelah tangan.
Aku gak tega kalau nanti harus lihat Ubed patah hati.
Berarti kamu sayang sama Ubed.
Iya, tapi sebagai teman. Saya lapar. Makan yuk.
Keadaan dompet. Kalau pengen yang lebih enak, lebih mahal, berarti saya harus balik lagi jadi copet.
Awas aja kalau kamu balik lagi jadi copet.
Teh, belajar nyopet di mana?
Saya mau belajar juga.
Jawab. Masih jauh dari balik modal.
Tapi ada pembeli kan?
Kayak yang beli mah ada, tapi belum banyak.
Kita baru merintis, masih merayap.
Lagi diusahain. Coba Akang lihat warung saya.
Tapi isi dompet saya payah. Suka bikin istri saya naik darah.
Lebih payah dari waktu kamu masih ngamen di terminal sebelum jadi anak buah saya.
Karena sekarang udah ada tanggungan.
Kita pernah susah.
Mungkin kita harus susah sekali lagi.
Lebih susah dari waktu itu.
Supaya kalau kita nanti senang lagi, benar-benar senang.
Kita bisa lebih menghargai kesenangan itu.
Kalau kita nanti ternyata lupa bersyukur.
Seenggaknya kita pernah punya kenangan.
Pernah jadi orang susah.
Kenapa kamu gak di sini aja?
Di sini sama siapa?
Kita belum nikah.
Kita nikah dulu.
Kamu gak mau jadi istri aku?
Gak mau sekarang.
Kalau kerjaan kamu bukan kerjaan yang sekarang.
Aku gak mau hidup aku jadi gak tenang.
Gara gara selalu mikir nasib kamu.
Kayak waktu itu pas mau Lebaran.
Kamu ngilang gak ada kabar.
Udah 2 minggu aku baru tahu.
Kalau kamu dibawa ke Citapen.
Tangan kamu patah.
Aku harus kerja apa?
Kerja apa aja?
Yang penting kerja normal.
Memangnya kerjaanku yang sekarang bukan kerjaan normal?
Aku mau nyari kerjaan lain.
Benar? Bener. Sumpah? Sumpah. Demi apa? Kamu maunya demi apa?
kamu mau nyari demi apa
sumpah aku mau piew
Bang.
Pelesiran dulu ke rumah Kang Bagja.
Terus belok ke si Komar.
Itu buku apa?
Buku tentang merek.
Kicimpring kita kan mau dikasih merek.
Akang mau belajar dulu biar nggak salah.
Es krim pesanan emak mana?
Bukan emus yang lupa.
Kan tadi emak udah bilang.
Emak cuma bilang.
Tapi emak lupa.